Bagi yang pernah ke Solo, tentu tidak asing lagi dengan sosis Solo.
Tapi ternyata ada sosis yang mirip sosis Solo tapi ukurannya lebih besar.
Namanya sosis beduk.
Panganan yang banyak dipasarkan di sekitar kawasan wisata air Pengging Boyolali ini.
Ternyata sudah ada sejak tahun 1950-an di depan Pasar Pengging.
Kata beduk sendiri dari nama pedagangnya, yaitu almarhum Sukinem Karyo.
Atau yang dikenal dengan panggilan Mbah Beduk.
Kata beduk menurut generasi ketiga penerusnya Sulistyowati.
Diberi langsung oleh Raja Kraton Solo Pakubuwono ke-10.
Sejak tahun 1950 itulah kemudian sosis beduk dikenal masyarakat luas.
Selain sebagai oleh-oleh, sosis beduk juga banyak.
Dipesan untuk acara hajatan, rapat, arisan, maupun pertemuan lainnya.
Mbah itu minta izin mau buka warung.
Terus dikasih izin, suruh kasih nama Beduk gitu.
Mungkin ya besar, panjang seperti beduk gitu.
Itu kan basah.
Yang digoreng aja.
Nggak ada, yang lainnya nggak ada.
Dalamnya manis, keluarnya agak asin gitu.
Diakuinya, banyak pembeli yang lebih senang menikmati sosis beduk dalam kondisi masih hangat.
Untuk itulah, Sulistyowati mengaku lebih memilih menggoreng sosis beduk sedikit demi sedikit.
Rasanya enak, gurih.
Dagingnya enak lah pokoknya.
Arisan, kayak perkumpulan.
Ya untuk cemilan.
Karena isinya juga, jadi kalau saya pulang ke Jakarta pasti bawa ini, Pak. Rasanya.
Pada suka, Pak, di sana.
Di Jakarta pada suka.
Jadi kalau saya udah sampai Jakarta, saya goreng lagi.
Untuk menikmati kelezatan sosis beduk.
Pembeli cukup merogoh kantong yakni
Ribu per buah sosis.
Sementara untuk pembelian bisa bijian.
Mulai dari 5 buah hingga dibungkus besek sebanyak 20-an buah.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.